Halo, selamat malam.
Asma adalah pemenang kuis.
Dan dia adalah calon istri saya.
Tapi Mas Kevin kayaknya nggak mungkin Asma.
Semuanya cantik dan dari keluarga yang terhormat.
Kamu harus pilih salah satu dari mereka.
Untuk dijadikan istri, Kevin butuh seseorang yang benar-benar mencintai Kevin apa adanya.
Bukan karena Kevin anaknya Pak Susilo.
Dan semua perempuan ini sama.
Mereka suka sama Kevin karena Kevin anaknya Pak Susilo.
Salah satu orang terkaya di Jakarta.
Kamu tahu dari mana?
Karena hampir semua perempuan yang ada di foto ini adalah mantan pacar Kevin.
Dan percaya deh, pasti Mami dan Papi nggak mau kalau Kevin menikah dengan salah satu perempuan ini.
Terus, gimana caranya mencari calon istri untuk kamu?
Tenang aja. Kevin udah menemukan cara yang paling bagus untuk mencari calon istri.
Undian di TV, Pi.
Kamu lagi mabok ya?
Enggak, Pi. Kevin serius.
Kevin benar-benar sadar.
Setiap perempuan yang papi dan mami pilihkan untuk Kevin pasti nggak cocok dan Kevin nggak suka.
Dan sebaliknya juga begitu kan?
Daripada kita pusing untuk milih jodoh untuk Kevin.
Lebih baik kita serahin saja sama bos yang nyiptain kita di atas, Pi.
Tapi gimana caranya?
Ya, dengan cara TV reality show, Mi. Disiarkan live di seluruh stasiun TV di Indonesia.
jadi kevin akan memberikan kesempatan kepada perempuan perempuan ini
Kepada perempuan-perempuan yang mau menikah dengan Kevin dengan kirim SMS.
You know, Pi, semacam kuis undian gitulah.
Kamu sudah gila?
Saya setuju sama Kevin.
Ya, saya setuju.
Tapi ini nggak masuk akal, Bu.
Lah itu namanya jodoh.
Selalu datang dengan cara yang aneh.
Dengan siapa saja, kapan saja, di mana saja, dan dengan cara apa saja.
Karena jodoh itu rahasia Allah.
Allah itu maha tahu.
Dan Allah lebih tahu apa yang terbaik buat kita semua.
Termasuk jodoh yang terbaik untuk Kevin.
Tapi ibu, dengan cara seperti ini.
Perempuan yang tidak tepat bisa menjadi menantu kita nantinya.
Dan kemungkinan itu sangat besar sekali terjadi.
Masa kita akan punya menantu tanpa kita tahu apa asal usulnya?
Apakah dia benar-benar perempuan yang baik buat Kevin?
Kamu betul sekali Adam Susilo.
Tapi apa yang baik buat kamu.
Belum tentu baik untuk Kevin dan yang lainnya.
Jadi lebih baik kita biarkan berjalan dengan sendirinya.
Semoga saja Allah mempertemukan Kevin dengan calon jodoh yang terbaik.
Dengan cara seperti ini.
Tapi ingat ya, Bi.
Kalau sampai terjadi apa-apa nanti,
Jangan salahin papi.
Jangan salahin Mami. Terima kasih, Oma.
Kang, Kang, Kang, tumben sih banyak yang beli pulsa. Emangnya yang ada nggak?
Perempuan-perempuan di kampung kita ini semuanya pada ikutan.
Buat besok malam jam 7.
Undian berhadiah. Aduh, bukan itu, Neng. Setahu saya ada cowok ganteng dan kaya pisan. Dia mau cari.
Pemirsa, dalam sejarah kali ini,
Untuk yang pertama dan yang mungkin untuk yang terakhir kalinya,
Seorang pria tampan.
Anak satu-satunya dari seorang jutawan.
Akan memilih istrinya sendiri lewat cara undian SMS.
Mengapa dia melakukan hal aneh seperti ini?
Kita akan mengetahui jawabannya dari orangnya sendiri.

Adam. Kevin, sebelumnya mungkin kita akan ngobrol sedikit.
Kenapa sih alasan kamu memilih istri melalui undian SMS ini?
Oke baik, selamat sore semuanya.
Sebelumnya saya mau berterima kasih kepada semua perempuan.
Yang akan mengikuti sayembara ini.
Mungkin Anda semua akan berpikir.
Ini adalah suatu keanehan, atau mungkin ini suatu kegilaan.
Tapi terus terang saya tidak punya pilihan lain.
Banyak orang mengenal saya sebagai seorang playboy.
Mungkin benar dan mungkin juga tidak.
Dan banyak perempuan yang datang dan pergi dalam kehidupan saya.
Mereka semua bilang bahwa mereka mencintai saya.
Dan saya juga bilang ke mereka bahwa saya mencintai mereka.
Tapi kita tahu semua itu adalah bohong.
Mereka tidak mencintai saya dan saya juga tidak mencintai mereka.
Yang mereka cintai adalah seorang anak jutawan.
Yang mempunyai mobil-mobil mewah dan uang yang banyak.
Lihat aja, hidup kita akan hancur.
Terus terang, saya
Sudah tidak punya cara lain.
Mungkin ini adalah satu-satunya cara.
Seorang wanita yang akan mencintai saya apa adanya.
Seorang wanita yang akan menjadi tongkat saya.
Saya akan hancurin sepedanya si Asma.
Biar dia nggak akan pernah menang lomba lagi.
Dan mungkin dengan sayembara ini, saya akan menemukan perempuan itu.
Dan pada saat dia datang, hati ini akan dengan sendirinya menyambut dia dengan kata,
Siapa tuh, Teh? Artis ya?
Dia itu adalah salah satu anak jutawan.
Dan sekarang dia lagi nyari calon istrinya lewat SMS.
Kamu tuh yang aneh.
Ambu, Asma lagi, Asma lagi.
Waduh, serius bener teh megang handphonenya.
Ah, mau ikutan ya Teh ya?
Iya, iya dong. Kali aja kan Teteh yang terpilih.
Ini tuh kayak dongeng ya. Pangerannya lagi nyari calon istrinya.
Kalau gitu, Asma ikutan dong, Teh.
Siapa tahu Asma juga sama.
Udah dong ya, daftarin ya.
Kamu tuh jadi pembantunya aja gak cocok, apalagi jadi istrinya.
Teteh, asal tahu aja nih Teh ya, yang namanya rizki maut dan juga yang namanya jodoh itu hanya Allah yang tahu Teh.
Siapa tahu aja Allah baik hati kan sama Asma. Terus dia gitu jadiin si siapa tadi tuh, Mas artis itu jadi jodohnya Asma.
Ah, Teteh tahu nih Asma. Pasti Teteh merasa takut tersaingi sama Asma.
Nggak mungkin.
Teteh sih nggak takut tersaingin sama kamu.
Kalau nggak takut, ya atuh didaftarin aja. Kan nggak akan ada ruginya.
Oke, Teteh daftarin.
Cantik bener sih Teteh.
Oke pemirsa, kini saatnya saya memberitahukan bagaimana caranya Anda mengikuti undian ini.
Persyaratannya mudah sekali, terbuka untuk siapa saja asalkan Anda.
Wanita berusia 18 hingga 22 tahun dan harus berstatus single.
Sekali lagi, wanita berusia 18 hingga 22 tahun, status single.
Kirimkan SMS Anda ke 1234 dengan cara
Ketik rek, spasi nama Anda, spasi umur, kirim ke 1.
Dan undian ini berlaku 1 jam dari sekarang.
Dan tak lupa saya juga ingin mengingatkan bahwa undian ini akan diumumkan pada hari ini juga.
Dan akan ditelepon langsung oleh Kevin sendiri.
Oh gitu. Sekarang saya punya ide yang lain untuk balas dendam sama dia.
Oke, sudah siap semuanya?
Ya, kita hitung sama-sama ya.
Pemirsa, polling SMS telah ditutup. Dan sekarang waktunya saya untuk
Saya bicara dengan Nona Asma? Hah? Asma? Kenapa? Oh ya, saya Kevin. Asma adalah pemenang kuis dan dia adalah calon istri saya.
siapa sih teh
Mas Kevin, kayaknya nggak mungkin Asma deh.
Soalnya kita pakai handphone yang sama.
Asma itu adalah pemenang kuis.
Sekarang saya mau bicara dengan Arman.
Mau ngomong. Halo, halo, Mas Kevin, ini Asma. Ya.
Karena itu kamu harus segera ke Jakarta.

Kalau sampai kamu nggak datang, itu berarti kamu dianggap mengundurkan diri.
Yaudah, kalau begitu sampai bertemu di Jakarta ya.
jangan lupa like subscribe dan share ya